2 hari sebelum penutupan masa pendaftaran partai politik calon peserta pemilu.
KPU berinisiatif membuka tenda pelayanan berkas hard copy bagi parpol terkendala saat mendaftar melalui Sistem Informasi Partai Politik atau SIPOL KPU.
Pelayanan ini dibuka untuk mengantisipasi lonjakan jumlah parpol yang mendaftar menjelang penutupan.
Tenda pelayanan berkas ini berada di dalam gedung KPU, tepatnya di depan ruangan pejabat pengelola informasi dan dokumentasi KPU RI. Dan tidak kurang tentu saja menuliskan jam kedatangan di gedung Komisi Pemilihan Umum.
Yang dibuka pada pukul 8 pagi hingga 4 sore pada hari ke-12 pendaftaran dan dibuka 24 jam pada 13 Agustus. Sesuai dengan jam berada yang diletakkan di meja di area.
Tenda ini disediakan oleh KPU untuk membantu 6 partai politik yang belum melengkapi berkas pendaftaran.
Dan juga 9 parpol yang telah memiliki akun Sipol tetapi belum mengonfirmasi kedatangan untuk mendaftar ke KPU.
Pelaksanaan verifikasi administrasi yang mulai dilaksanakan pasca satu hari setelah partai politik dinyatakan.
Lengkap dokumennya itu menggunakan Sipol. Jadi Sipol pada dasarnya tetap digunakan ya. Jadi nanti bagi mereka
Partai politik yang datang membawa hard copy dan dinyatakan lengkap oleh kami, maka itu pun harus didigitalisasi.
Harus diunggah ke dalam aplikasi Sipol.